Kepada paslon pendukung 01, kita langsung pada paslon 02, silahkan menanggapi jawaban dari paslon 01, waktunya 1 menit.
Kami ingin bertanya bahwa Bapak kan sudah memerintah selama 4 tahun lebih.
Yang kita ketemukan ada perasaan di masyarakat bahwa kadang-kadang aparat itu berat sebelah.
Sebagai contoh, kalau ada kepala daerah, gubernur-gubernur yang mendukung paslon nomor 1, itu menyatakan dukungan tidak apa-apa.
Tapi ada kepala desa di Jawa Timur menyatakan dukungan kepada kami, sekarang ditahan Pak, ditangkap.
Jadi saya kira ini juga.
Suatu perlakuan tidak adil ya, juga menurut saya pelanggaran HAM karena menyatakan pendapat itu dijamin oleh Undang-Undang Dasar, Pak.
Jadi sebetulnya siapa pun boleh menyatakan pendapat, dukungan siapa pun.
Saya kira ini yang kami mohon Bapak perhitungkan, mungkin juga ada anak buah Bapak yang mungkin berlebihan.
Waktunya habis, Pak Prabowo.
Selanjutnya langsung dari paslon 01 menanggapi tanggapan paslon 02.
Waktunya 1 menit.
Ya, jangan menuduh seperti itu, Pak Prabowo.
Karena kita ini adalah negara hukum, ada prosedur hukum, ada mekanisme hukum yang bisa kita lakukan.
Kalau ada bukti, sampaikan aja ke aparat hukum.
Jangan kita ini sering gerusa-gerusu menyampaikan sesuatu, misalnya apa?
Jurukamnya Pak Prabowo, misalnya ini.
Katanya dianiaya, mukanya babak belur.
Kemudian konferensi pers bersama-sama.
Akhirnya apa yang terjadi?
Ternyata operasi plastik.
Kalau ada, loh, ini negara hukum.
Kalau ada bukti, bukti, silahkan lewat mekanisme hukum, laporkan dengan bukti-bukti yang ada.
Gampang sekali kok, gampang sekali.
Negara hukum ini.
Kenapa harus menuduh-nuduh seperti itu? Waktunya habis, Pak Jokowi, waktunya habis. Dan dengan Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.